Jumat siang, Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto meninjau vaksinasi prajurit TNI Angkatan Laut di markas Kolinlamil, Jakarta Utara.
Vaksinasi juga dilakukan untuk prajurit TNI dari tiga matra lainnya di 10 provinsi di Indonesia.
TNI berkeliling ke setiap pos, mulai dari pos pendataan prajurit, tempat pemeriksaan kesehatan atau screening, pos vaksinasi hingga pos observasi.
Panglima TNI menegaskan bahwa vaksin yang digunakan oleh prajurit TNI adalah vaksin asal Inggris, yakni AstraZeneca.
Panglima menambahkan selama 2 hari vaksinasi menggunakan vaksin AstraZeneca tidak ada kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI.
Untuk melaksanakan vaksinasi dengan vaksin AstraZeneca yang dilaksanakan secara serentak di 10 provinsi.
Dan hari ini secara simbolis saya melihat pelaksanaan di Kolinlamil.
Tadi pagi saya sudah ngecek pelaksanaan di Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat.
Dan mereka melaksanakan vaksinasi total sebanyak 130 ribu. 130.
Ribu ini kalau hari ini juga belum selesai, akan dilaksanakan hari berikutnya.
Karena pasukan atau prajurit TNI di 10 provinsi itu ada yang masih dinas luar.